Korlantas Polri sudah menyiapkan skenario arus mudik Lebaran 2024 di tengah musim hujan, Saudara.
Persiapan mesin pompa air hingga pencarian jalur alternatif akan diterapkan untuk mengantisipasi banjir.
Kemudian untuk Jawa sendiri, Jawa Tengah terutama.
Ataupun kalau terjadi genangan-genangan di tol, kita sudah koordinasi dengan pengelola jalan tol.
Untuk menyiapkan pompa air yang kapasitasnya besar sehingga cepat menguras air yang terjadi genangan di tol.
Kemudian untuk banjir, ini kita petakan seperti yang sedang dilakukan di Jawa Tengah.
Kita mencari jalur alternatif dan kita mengawal ya, mencari jalur-jalur alternatif.
Sehingga aktivitas masyarakat masih bisa beraktivitas secara biasa.